Pasca penetapan status awas Gunung Agung, sejumlah objek wisata harus ditutup.
Selain Pura Besakih yang sepi pengunjung, Tulamben yang biasanya ramai.
Kini juga mulai ditinggalkan oleh wisatawan.
Para pelaku usaha terpaksa membatalkan pemesanan hotel.
Setelah pemerintah mengeluarkan pemberitahuan evakuasi warga yang tinggal di zona berbahaya.
Beginilah suasana sejumlah hotel di Desa Tulamben, Kabupaten Karangasem.
Di tengah musim berlibur, Tulamben malah sepi.
Hanya pegawai hotel seperti Nengah yang tetap tinggal bertugas menjaga dan merawat hotel.

Saya tidak dapat kerja. Kalau dulu.
Kita dapat, tapi untuk sekarang udah nggak kerja lagi, penganggur saya. Menganggur Sampai waktu yang tidak ditentukan. Iya, menganggur. Iya, masih. Ada rencana nggak, Pak, bagaimana kalau misalnya nggak erupsi-erupsi juga nih?
Mungkin saya ke Denpasar cari adu nasib di sana.
Tak hanya pelaku usaha yang merugi.
Para pegawai hotel pun kebingungan mencari alternatif pekerjaan.
Di tengah ketidakpastian waktu erupsi.
Pasti berdampak ya, apalagi beberapa negara memberikan travel advisory.
Data yang kami masuk walaupun belum semua hotel memberikan laporan.
Tapi dapat kami katakan kira-kira di bulan Oktober akan berdampak sekitar 20%.
Itu pun dari Mais.
Kisarannya 20% kalau kita melihat per bulan.
Itu tamu jatuhnya sekitar 6 bagi 12, 600 ribu, 500 ribu bagi 12, bagi 20%.
Sekitar 70 ribuan ya.
Desa Tulamben masuk dalam kawasan rawan bencana 2.
Warga dan wisatawan diharapkan mengungsi dan meninggalkan kawasan ini.
Selama status Gunung Agung masih di level tertinggi.
Namun sejumlah wisatawan malah bersikeras tetap mengunjungi desa ini.
I want diving because it's silence, no problem. It's good weather. I don't know.
wadah yang baik saya tidak paham kenapa tidak menyerang
kenapa tidak menyerang
Is close, all is close.
tidak ada masalah
It's no problem. Government talking is no danger this moment.
Moment. Send information to tell TV is people back.
To village is no problem, volcano.
Maybe it's problem. I don't know. But you will still
Yeah, I want.
ya saya ingin menyerang
anda ingin menyerang
tulamben adalah salah satu objek wisata yang tengah naik daun di pulau dewata
hal ini terjadi karena di pulau dewata ada banyak orang yang berpengalaman untuk menyerang
Dari jumlah kunjungan yang terus meningkat setiap tahunnya, pada tahun 2010 hanya 27.000 orang saja yang datang mengunjungi Tulamben.
Lokasi Tulamben yang unik mampu menarik perhatian para wisatawan untuk menyelam menikmati keindahan bawah laut Tulamben.
Namun pada saat yang bersamaan, para wisatawan juga dapat menikmati kemegahan panorama Gunung Agung.
Hingga Kamis 4 Oktober, aktivitas vulkanik Gunung Agung masih tinggi.
Warga yang menyandarkan hidup mereka pada sektor wisata berharap Gunung Agung tidak erupsi dan kembali tertidur.
Mumtazah Chatraningrat, Karangasem.